Melakukan upaya paksa di salah satu kampung di kecamatan tersebut.
Benar adanya bahwa ada 6 orang.
Tersangka dari 3 TKP yang kami amankan melakukan transaksional jual beli narkotika.
Baik itu jenis sabu maupun inek.
Yang bersangkutan memang jaringan pengedar ya.
Yang bersangkutan inisial KM ini memang kategori pengedar.
Memang yang bersangkutan target operasi kita sudah cukup lama, cukup licin, cukup alot dalam proses penangkapannya.
Indikator dia memang melakukan pengedaran narkotika jenis sabu maupun inek di wilayah hukum kami cukup lama.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.